Satreskrim Polrestabes Surabaya menangkap 7 pelaku tindak pidana perdagangan orang atau TPPO.
Tujuh pelaku yakni satu mucikari, 6 joki memperkerjakan pekerja seks komersial di bawah umur.
Inilah detik-detik penangkapan pelaku tindak pidana perdagangan orang atau TPPO.
Di sebuah apartemen di Surabaya yang dilakukan unit PPA Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Dalam rekaman, polisi mengamankan para pelaku saat sedang menunggu taksi online untuk pindah lokasi.
Para tersangka akhirnya dibawa ke Polrestabes Surabaya pada Selasa siang.
Mereka adalah Yeka, perempuan yang berperan sebagai mucikari usia 24 tahun, dan 6 orang joki.
Salah satu joki yakni EM tidak dihadirkan polisi karena masih di bawah umur.
Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya AKBP Hendro Sukmono menyebut,
Para pelaku yang berasal dari Oku, Sumatera Selatan ini sudah 6 bulan tinggal di Surabaya untuk melancarkan aksinya.
Mereka mempekerjakan 4 gadis di bawah umur asal Sumatera Selatan sebagai pekerja seks komersial.
Para korban dipaksa melayani tamu sebanyak 7 hingga 20 kali dalam sehari.
Kadang 350, kadang.

Yang mana nanti pembagiannya semuanya diakomodir oleh maminya mucikari.
Dalam kesepakatan awal, mucikari menjanjikan sekian persen kepada para korban.
Namun faktanya hingga saat ini para korban tidak pernah mendapatkan.
Atas perbuatannya, para pelaku terancam dijerat dengan Undang-Undang TPPO.
Tentang perdagangan manusia dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Tim Liputan Kompas TV, Surabaya, Jawa Timur.
Untuk informasi selengkapnya kita segera bergabung dengan jurnalis Kompas TV.
Alfian Rahman dari Surabaya, Jawa Timur.
Alfian, hingga saat ini bagaimana penyidikan atau penyelidikan dari pihak kepolisian?
Tindak pidana perdagangan orang ini bisa terungkap?
Selamat siang Juno dan juga saudara, terkait bagaimana update terbaru dari penyelidikan.
Dan pendalaman kasus dari TPPO yang melibatkan 4 korban di bawah umur.
Dengan 7 tersangka yang berasal dari luar dari Surabaya ini.
Sudah tergabung bersama saya yaitu Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya AKBP Hendro Sukmono.
Pak mungkin bisa ceritakan kepada pemirsa Kompas TV.
Bagaimana awal mula pengungkapan dari kasus TPPO prostitusi yang melibatkan 7 tersangka.
Di luar Surabaya ini dan modus operandinya seperti apa, Pak, yang dilakukan selama ini?
Kalau kami menjawab bagaimana awal pengungkapan adalah berawal si salah satu korban.
Berusaha untuk melarikan diri dari tempat penampungan, korban bersama dengan tiga korban lainnya.
Dia melarikan diri, kemudian menyampaikan peristiwa yang dialami kepada salah satu rekan yang ada di Surabaya.
Satu kampung kebetulan dari Sumatera Selatan. Kemudian rekan yang ada di Surabaya ini melaporkan ke Polrestabes Surabaya.
Kemudian kami coba klarifikasi laporannya, coba kami dalami.
Ini kita melakukan perencanaan terkait dengan masalah.
Kemudian setelah kita fix terhadap perkaranya, kami datang ke lokasi di salah satu apartemen di Surabaya.
Di mana kami sudah memahami, mempelajari modus operandi dari pergerakan mereka.
Di mana mereka sekitar siang hari jam 1 sampai jam 2 siang mereka bergerak, para mucikari.
Dengan korban ini siang hari berangkat menuju ke beberapa hotel yang sudah ditargetkan.
Ketika mereka akan berangkat, baru kami sergap.
Modus operandi cara menawarkan jasa korban ini seperti apa, Pak?
Modus operandinya, si mucikari ini sebelum berangkat.
Dia make up para.
Kemudian berangkat ke hotel yang sudah dituju.
Biasanya menyiapkan 4 sampai 5 kamar.
Kemudian 4 kamar untuk eksekusi.
Baik si mucikari maupun para korban.
Joki ini berada di sekitar hotel yang sudah dituju.
Yang mana nanti berkomunikasi langsung dengan para calon pelanggan.
Maka pelanggan ini digiring oleh joki.
Baru dipertemukan dengan PSK-nya.
Dari keterangan para korban.
Sudah beroperasional dari sejak Januari 2020.
Sampai dengan Mei ini.
Untuk penanganan dan rehabilitasi dari keempat korban ini.
Sekarang pihak kepolisian bekerja sama dengan siapa?
Karena korban merupakan warga di luar Surabaya.
Mereka dari Provinsi Sumatera Selatan.
Maka penitipannya kami titipkan di DP3A Provinsi.
Karena nanti khawatir pada saat persidangan nanti.
Pasti masih dibutuhkan kesaksian dari para korban.
Sementara ditampung di P3A Provinsi.
Antar provinsi akan koordinasi untuk dikembalikan ke daerah asalnya.
Terakhir Pak, terkait himbauan mungkin kepada masyarakat.
Ataupun mereka yang memiliki anak di bawah usia 18 tahun.
Agar tidak terjebak dalam kasus serupa seperti apa, Pak?
Tentunya supaya melakukan pengawasan.
Memberikan perhatian yang baik pada putra-putrinya.
Supaya tidak salah pergaulan.
Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya bergabung bersama kami di Kompas TV.
Saudara, memang ada 4 korban yang hingga saat ini masih dalam perlindungan pihak kepolisian.
Sementara himbauan kepada masyarakat sendiri untuk lebih berhati-hati memawas diri.
Agar tidak salah pergaulan dan tidak terjebak dalam kasus serupa.
Rekan Alfian Rahman dari Surabaya, Jawa Timur.